Jumlah penumpang membludak akibat adanya pembatasan jumlah bus Transjakarta yang beroperasi.
Petugas membatasi calon penumpang di pintu masuk agar tidak berdesakan di halte.
Akibatnya, antrian panjang terjadi di pintu masuk hingga jembatan halte bus Transjakarta, bus baru beroperasi pukul 6 pagi.
Kebijakan pembatasan jumlah kendaraan dan jadwal operasional bus Transjakarta diterapkan untuk mengurangi mobilisasi warga menggunakan transportasi umum.
Penumpang harus menunggu hingga berjam-jam untuk naik bus Transjakarta.
Akibatnya, jumlah penumpang membeludak di halte bus Transjakarta.
Antrian penumpang juga terjadi di halte bus Transjakarta Puri Beta 2 di Kecamatan Larangan, Tangerang, Banten, Senin pagi.
Koridor 13 hanya melayani satu rute dari lima rute yang ada sebelumnya.
Selain itu, bus hanya melayani penumpang setiap 20 menit sekali.
Jumlah penumpang yang naik bus dibatasi untuk mengakomodasi penumpang lain.
Sejumlah penumpang mengaku pasrah harus terjebak dalam antrean panjang dan berharap perusahaan tempatnya bekerja dapat meliburkan karyawannya karena kesulitan mendapatkan transportasi massal.
Kantornya juga di lockdown, soalnya kalau kayak gini aksesnya di lockdown, tapi kita masih tetap harus kerja. Jadi susah sih, akses ke kantornya jadi susah.
Pembatasan operasi moda transportasi massal dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta agar masyarakat mengurangi interaksi langsung yang dapat mendorong penyebaran virus corona.
Tim Liputan CNN Indonesia.